Nasib tragis menimpa seorang nenek berusia 80 tahun warga desa Glagahan, Jombang.
Diduga karena terpeleset saat memasak, ia terjatuh di atas tungku perapian hingga tewas terpanggang.
Polisi kini masih menyelidiki penyebab kematian.
Warga Desa Glagahan, Kecamatan Perak, Jombang, Rabu siang.
Digemparkan dengan tewasnya Mbah Remyung di dalam dapur rumahnya sendiri.
Korban ditemukan oleh salah satu warga dalam kondisi tewas terpanggang di atas tungku.
Diduga Mbah Rembyung terpeleset dan terjatuh di atas tungku saat hendak memasak.
Mbah Rembyung tak ada yang menolong karena selama ini tinggal sendirian setelah kedua anaknya memilih tinggal di luar kota. Terus terbakar itu yang tahu pertama kali.
Hasil olah TKP yang dilakukan petugas Polsek Perak tidak menemukan tanda-tanda bekas kekerasan.
Diduga kuat korban meninggal dunia karena murni musibah.
Menekan mentumpu kayu, terpleset, akhirnya kedua kakinya ini masuk ke pawonan dari kayu itu.
Nah, ini karena sendirian tidak ada yang nolong.
Tidak ada unsur kekerasan.
Tidak ada, kalau unsur kriminalnya nggak ada.
Jenazah Mbah Rembyung.
Selanjutnya disemayamkan di rumah duka dan akan dimakamkan di pemakaman umum desa setempat.